Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengaku bertemu empat mata dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada Selasa sore.
Sandiaga mengaku membahas politik, salah satunya membahas dirinya yang menjadi kandidat cawapres Ganjar Pranowo.
Sandiaga menyatakan awalnya dirinya melaporkan hasil kunjungannya ke daerah-daerah sebagai Menparekraf.
Terkait pemilihan Presiden 2024, Jokowi menitipkan pesan untuk menjaga suasana sukacita.
Dan berharap para pemimpin partai politik dapat mengambil keputusan terbaik.